Dua pasangan Capres-Cawapres telah mendaftarkan ke KPU di hari pertama pendaftaran ini.
Dan yang menarik adalah kedua bacawa pres adalah representasi dari Nahdlatul Ulama dan juga Jawa Timur.
Apakah suara hijau dari Jawa Timur akan terkonsolidasi bagi satu poros atau terbagi dua?
Atau jangan-jangan malah terbagi tiga.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami, yang pertama Ketua DPP P3 Ahmad Baidowi.
Dan juga Wakil Sekretaris Dewan Syuro PKB Maman Imanul Haq.
Halo, assalamualaikum, selamat malam.
Dan Mas Maman.
Oke, dan sebelum saya ke para narasumber.
Ini sudah ada rekan saya Ruli Kurniawan yang akan membahas terlebih dahulu ini soal data.
Dan juga konstelasi bagaimana Jawa Timur, terutama soal cawapres-cawapres hijau.
Bagaimana Ruli datanya?
Ya, Bram, kita akan bahas bagaimana cawapres.
Kalau kita lihat bagaimana konstelasinya hingga saat ini, di mana tadi pagi hingga sore hari.
Bagaimana KPU dipenuhi oleh lautan manusia.
Pendukung Capres Cawapres Anies Baswedan dan juga Cak Imin dan juga pastinya Ganjar dan juga Mahfud MD.
Kita akan lihat bagaimana sebenarnya peta kekuatannya dari ketiga pasang capres-cawapres ini.
Yang pertama, kita akan coba menarik terlebih dahulu Anies Baswedan.
Yang sudah memilih pasangannya dan sudah mendaftar di KPU dengan Muhaimin Iskandar.
Lalu yang kedua, Ganjar Pranowo dengan pasangannya Mahfud MD.
Dan yang ketiga, Prabowo Subianto yang hingga saat ini masih kita pertanyakan kira-kira siapa nanti pendampingnya Prabowo Subianto.
Kalau tadi Prabowo mengatakan bahwa ojo kesusu kesusu, jangan terburu-buru.
Nanti juga pasti akan disampaikan siapa sebenarnya yang akan bersandingkan bersama dengan Prabowo Subianto.
Kita melihat bagaimana peta kekuatannya.
Anies Baswedan juga Muhaymin Iskandar.
Kalau kita sama-sama.
Muhaymin Iskandar bisa dikatakan memiliki DNA NU di dalamnya.
Ketum dari PKB dan juga sosok yang sangat kental dengan Nahdlatul Ulama.
Ganjar Pranowo memilih Mahfud MD dan sudah mendaftar di KPU sore siang hari ini.
Mahfud MD juga dikenal sebagai sosok yang mungkin pernah dikatakan Mahfud MD memiliki DNA, bahkan DNA NU bahkan sebelum dia lahir.
Bahkan semasa mudanya Mahfud MD pernah menjadi bagian dari LBHNU dan juga.
Bagian dari Ansor NU di Yogyakarta.
Lalu bagaimana dengan
Cawapres yang akan dipilih oleh.
Prabowo Subianto, apakah juga akan
Atau latar belakang hijau.
Seperti kedua orang cawapres sudah.
Mendaftar di KPU dari pagi hingga
Lihat sama-sama, kira-kira siapakah
Sosok yang bisa dikatakan.
Untuk disandingkan dengan Prabowo Subianto.
Saya akan mengkerucutkan ketiga nama.
Dari banyak nama di sini yang coba.
Sudah dari awal dipasang-pasangkan.
Dengan Prabowo Subianto. Tiga nama kita akan pilih.
Yang pertama, Prabowo Subianto.
Bila dipasangkan dengan.
Yang sangat kental hijaunya.
Khofifah Indar Parawansa.
Gubernur Jawa Timur.
DNA dari NU.
Bahkan menjadi ketua umum dari.
PP Muslimat NU.
Memiliki basis luar biasa kuat.
Di Jawa Timur. Lalu yang kedua,
Kuat nama Erick Thohir di sini.
Erick Thohir di sini.
Erick Thohir mungkin banyak mengatakan.
Bahwa seorang naturalisasi.
Erick Thohir juga dikenal.
Erick Thohir juga menjadi ketua.
Pada Harlah ke-100.
Anggota dari Banser.
NU. Cukup kuat juga.
Sebenarnya kedekatan Erick Thohir?
Dengan Nahdliyin.
Lalu kira-kira dari dua.
Yang bisa disandingkan dengan Prabowo Subianto.
Ada satu nama lagi.
Tidak memiliki DNA atau background dengan.
Atau dipasangkan dengan Prabowo Subianto.
Dan bagaimana elektabilitas?
Prabowo bila disandingkan dengan ketiga.
Presiden ini. Kita coba yang pertama.
Khofifah Indar Parawansa.
Lembaga Survei Indonesia hari ini.
Merilis survei yang
Sudah dilakukannya pada tanggal 2 hingga 8.
Presiden ini. Yang pertama,
Disandingkan dengan Kofifah Indar Parawansa.
Ternyata menurut survei dari LSI,
Pasangan Prabowo dengan Khofifah.
Bisa mencapai elektabilitas.
Lalu bagaimana dengan
Dengan Erick Thohir, ternyata menurut
Elektabilitas Prabowo dengan Erick Thohir.
Dan bagaimana dengan
Prabowo bila digabungkan dengan
Gibran Rakabuming. Ternyata menurut
Dan kalau kita
Melihat ternyata porsi.
Apabila Prabowo disandingkan dengan ketiga nama.
Ini Erick Thohir.
Mencapai urutan yang pertama.
Dua orang memiliki
Terah dari NU memiliki kedekatan.
Dengan Nahdlatul Ulama, namun tidak dengan.
Gibran Rakabuming. Namun kalau kita
Pasangan capres-cawapres sebelumnya.
Anies Baswedan dengan.
Caimin, kemudian Ganjar Pranowo dengan
Kemudian Prabowo dengan.
Bagian dari NU juga.
Kira-kira akan seperti apa?
Sebenarnya peta dari
Hijau atau warga Nahdliyin.
Ini terkait dengan.
Hasil ataupun juga nanti.
Akan terbagi tiga, terbagi.
Dua atau bahkan akan.
Terporos pada satu nama.
Dan semuanya itu akan dijawab oleh.
Bram dengan dua orang narasumber kita.
Oke, ini PR-nya berat sekali begitu ya dari.
Akan dijawab oleh dua narasumber.
Bagaimana, apakah terkonsolidasi terbagi
Dua atau malah terbagi tiga. Saya langsung saja.
Saya ke Kang Maman terlebih dahulu karena.
Cawapres Anda terlebih dahulu diumumkan begitu.
Jadi apakah tidak takut?
Kemudian yang battle ground.
Yang selama ini diperebutkan akan.
Juga terpecah bagi Mahfud MD sudah masuk.
Di sana? Begini Mas Bram, bahwa
Nahdliyin itu di tahun 2000.
Udah 95 juta.
Konsentrasi Nahdliyin itu selalu.
Terpecah, tidak terkonsolidir.
Di satu pasangan.
NU ada yang di Ganjar, ada yang.
Di Anies, ada juga yang di.
Prabowo. Nah, kelebihan.
Yaitu Gus Muhaimin, dia lahir.
Pendiri Nahdlatul Ulama.
Beliau pun memang aktivis.
NU dan terus mempunyai.
Mandat ketika PKB.
Nahdlatul Ulama. Nah, jadi.
Ini menjadi tantangan bagi kita.
Bahwa sekali lagi kita mengucapkan.
Selamat ya Mas Ganjar.
Lakukan hari ini dua hal. Yang pertama,
Terus menerus meyakinkan kepada.
Seluruh kader PKB dan juga.
Umum secara keseluruhan bahwa.
PKB ini adalah alat NU.
Bukan terbalik. PKB tidak.
Pernah memperalat NU. Tapi jaminankah
Kemudian ketika PKB bagian.
100% kepada PKB? Kita berhadapan dengan
Nahdliyin-nya. Karena ada poin kedua yang saya katakan.
Termasuk anggota-anggota DPR dari.
Semua tingkatan itu satu tidak pernah.
Terlepas untuk memberikan.
Para kiai, para ulama, majelis ta'lim.
Madrasah-madrasah dan juga.
Sisi regulasi ada undang-undang.
Pesantren ataupun dari anggaran.
Nah, yang kedua kita terus akan.
Meyakinkan itu bahwa.
Pilihan Anies Muhaimin adalah.
Pilihan untuk sebuah perubahan.
Peningkatan sumber daya manusia.
Seperti yang diamanatkan oleh NU.
Jadi PKB itu adalah.
Kepanjangan NU dalam bidang.
Politik. Oke, menurut Anda otomatis begitu ya?
Saya tanya ke Mas Awi, seperti apa kemudian?
Pak Mahfud pernah jadi menterinya Pak.
Gus Dur kemudian artinya.
Bisa jadi Gus Durian hari ini.
Ke Pak Mahfud jangan-jangan. Seperti apa Mas Awi?
Ya, praktek tadi bahwa.
Nah di ini enggak.
Nahdliennya setelah disurvei ternyata yang ke PKB.
Hanya sekitar 10%, selebihnya.
Terpencar ke partai lain termasuk P3.
Di dalamnya. Jadi kemudian.
Kalau ada kelompok Nahdliyin.
Ada di Cak Imin, ada di.
Pak Mahfud ataupun di tempat lain.
Bahkan di Prabowo ada juga.
Yang tokoh NU, kita tidak menampik itu.
Itu artinya apa? NU tersebar.
Di mana-mana. Termasuk.
Di partai politik. Nah, bagi
Kami hari ini dengan.
Menggait Pak Mahfud MD setidaknya.
Sering diulas oleh sejumlah media.
Ataupun pakar, battlegroundnya.
Di Jawa Timur. Kenapa?
Karena Pak Jawa Tengah, di Jawa Tengah sudah kuat Pak Ganjar.
Di Jawa Barat.
Pak Ganjar lemah. Di Jawa Timur.
Pak Ganjar itu unggul dibanding kandidat.
Yang lain. Nah, ketika semakin
Ditopang oleh Pak Mahfud, harapannya.
Kemenangan Pak Ganjar yang hari ini.
Dirilis oleh sejumlah survei di Jawa Timur.
Tinggi, itu semakin tinggi lagi.
Semakin mempertebal kemenangan.
Atau begini Mas Awi, ketika kemudian banyak analisa.
Mengatakan ya kita tahu sendiri Jawa Timur.
Terbagi tiga paling tidak. Tapal kuda,
Mataraman, terus kemudian.
Wilayah Arek paling tidak kemudian yang tidak merah.
Hari ini adalah hanya tapal kuda begitu.
Yang lainnya mayoritas merah. Apakah kemudian itu
Kepercayaan diri dari pasangan Anda kemudian untuk.
Bisa Jawa Timur milik.
Ganjar begitu? Kalau di.
Tipologi seperti itu, tapal kuda.
Dan Madura itu hijau banget.
Calon kami dari Madura gitu.
Tapal kuda hijau banget gitu, secara kultur gitu kan.
Kami selalu percaya terhadap hasil.
Sebagai acuan melihat.
Tujuannya apa? Untuk menjadikan.
Langkah kita ke depan.
Apa kekurangan yang kita miliki?
Kemarin ada survei.
Dari Universitas Muhammadiyah Malang.
Cukup kredibel terhadap seribu.
Pilihan warga Nahdien.
Siapa calon wakil presiden? Pak Mahfud.
Menempati posisi pertama, yang kedua.
Bu Hovifah, yang ketiga Muhaimin Iskandar. Malah nomor 3.
Yang keempat yang lainnya.
Itu hasil survei, bukan kata kami.
Ketika Bu Hovifah nanti tidak menjadi calon.
Itu pasti hasilnya beda lagi. Gitu.
Nah, kita tunggu saja. Katanya kan.
Bu Hovifah tadi disebut di CNN itu.
Termasuk salah satu yang.
Digadang-gadang mendampingi Pak Prabowo.
Ya kita lihat saja nanti apakah seperti itu.
Dan yang digambarkan.
Survei hari ini itu menjadi acuan.
Kami untuk menentukan langkah-langkah ke depan.
Keyakinan. Bagaimana kemudian?
Keyakinan ini agar kemudian tidak semu.
Artinya kita yakin sendiri tapi kenyataannya.
Mungkin berbeda. Anda bagaimana melihatnya, Kang?
Gus Muhaimin beda dengan Pak Mahfud.
Kaki-kaki, bernama partai.
Di partai itu punya anggota legislatif.
Dan itulah yang sebenarnya.
Dikonsolidir oleh Gus Muhaimin.
Untuk menjadi mesin partai.
Yang datang ke kiai-kiai.
Datang ke pesantren-pesantren.
Menawarkan program apa yang bisa.
Dibantu dan lain sebagainya, dan itu terus dilakukan.
Dan kita tidak tahu.
Soal pilihan, frekuensi pilihannya.
Karena tugas kami adalah hanya melayani.
Jadi kalau Mas Awi bilang nanti bahwa.
Di semua partai itu.
Tetapi di partai-partai itu.
Dari sisi kualitas.
Di PDIP sekian persen.
Tentu di PKB.
Lebih banyak NU-nya daripada.
Pun bisa meraup.
Kulturalnya tadi ya kemudian. Iya.
Tetapi menarik, yang menarik dari tadi adalah.
Soal Jawa Timur dijadikan semacam.
Punya hitung-hitungan juga.
Bahwa hari ini Provinsi.
Jawa Barat menjadi.
Provinsi terbanyak DPT-nya.
Maka kita ingin mengatakan juga.
Kalau nanti pertarungan.
Berat di Jawa Timur, walaupun kami.
Akan mendapatkan suara signifikan.
Berat tentu di Jawa Tengah yang paling berat.
Seperti itu. Tapi Jawa Barat bisa.
Jadi kunci. Karena siapa pun yang bisa.
Memenangkan Jawa Timur.
Ini kan yang jadi perhatiannya Prabowo.
Prabowo berkali-kali memakai.
Cawapres bukan dari.
Jawa Timur dia kalah kan seperti itu.
Nah, kita kekuatan itu.
Akhirnya dipakai untuk.
Strategi apa yang kita pakai? Saya barusan habis.
Rapat soal itu sehingga.
Tawaran-tawaran menarik yang akan.
Kita lakukan, melakukan edukasi.
Tengah masyarakat, termasuk juga.
Datang di TPS TPS dijaga oleh.
Pendukung kita itu menjadi salah satu pilihan.
Kang, berarti maksud Anda misalkan Jawa Barat.
Itu bisa menjadi alternatif begitu untuk pasangan Anda.
Ketika Jawa Timur jangan-jangan tidak.
Sekuat prediksi di awal begitu.
Iya, tetapi bahwa PKB.
Sebagai mesin itu pasti akan memperkuat.
Di Jawa Timur, tapi dengan
Koalisi dengan PKS misalnya.
Di mana di Jawa Barat itu.
Lebih kuat dan ingat kemenangan.
Kemarin Ridwan Kamil.
Lalu mengalahkan hanya berapa persen.
Dari Pak Sehu, Presiden PKS.
Kita ingin mengatakan bahwa Jawa Barat.
Bisa kita kuasai karena dulu kita dukung.
Ridwan Kamil, hari ini bareng dengan.
PKS. Jadi hitungan-hitungan ini.
Jadi menarik sekali dengan kehadiran.
Pak Mahfud gitu lah. Oke baik, saya ke
Mas Awi, kalau kemudian tadi Kang Maman.
Sudah menyebut nama Prabowo Subianto hari ini.
Kita masih membaca, apalagi kemudian.
Kalau nama Kofifah masuk dalam bursa paling.
Tidak, ya dia punya mesin.
Politik, dia gubernur.
Ketua Muslimat NU. Anda.
Tidak khawatir begitu ini?
Akan mulai tergerogoti begitu?
Ya, sama sekali tidak, tetapi soal
Kemudian terpecah menjadi tiga.
Itu kan sebuah keniscayaan karena tiga-tiganya.
Memiliki darah dan lahir.
Di Jawa Timur. Pun basis masing-masing.
Basis masing-masing. Tetapi kami ingin tegaskan.
Bahwa ketentuan undang undang pemilu.
Itu menyebutkan bahwa calon.
Presiden itu untuk menang harus.
Memiliki 50% plus satu suara.
Provinsi yang ada di Indonesia.
Artinya kalaupun kita menang tiga.
Di Jawa tapi di tempat lain tidak menang.
Itu bisa tidak dilantik.
Nah, maka kemudian.
Oh ini sama ya hitung-hitungannya.
Iya pasti. Soal kemudian Jawa Timur.
Karena pemilih terbesar kedua.
Kan kita punya basis di situ, sayang.
Kalau tidak dimaksimalkan. Apalagi.
Tadi Bram sempat menyebut basis.
Gus Durian, yang mana kita tahu.
Pak Mahfud dulu diorbitkan ketika.
Nasional di zaman Gus Dur ketika.
Mau maju Menhan, beliau minta izin.
Sowan dulu ke Pak Hamzah sebagai ketum.
P3 sampai akhir.
Bahayanya hubungan Pak Mahfud.
Masih baik dan masih bagus berlanjut sampai hari ini.
Nah, kami meyakini.
Kalau kelompok-kelompok Gus Durian itu.
Memang lebih dekat dengan Pak Mahfud MD.
Apakah kemudian itu menjadi konversi?
Suarya kita lihat di tanggal 14 Februari.
Karena kita nggak bisa memprediksi sekarang.
Yang kita lihat ini baru meraba-raba.
Baru melihat ibaratnya.
Kalau perkiraan itu perkiraan cuaca kita.
Apakah besok hujan belum tentu.
Tapi kira-kira ada tanda-tanda mau hujan.
Sudah bisa dilihat.
Tapi kan sudah mengarah ke sana, Mas Awi.
Ya kira-kira begitulah, karena Bram tadi yang sudah.
Sudah membaca gitu kan. Kalau Bram kan.
Pengetahuannya lebih kuat dari kami lah.
Lebih jauh menjangkaunya.
Wah, kan dapilnya Mas Jawa Timur.
Oke, saya ingin beranjak kemudian pada soal.
Pendaftaran. Ini yang menarik adalah.
Biasanya atau 2019.
Itu last minute, bahkan berganti.
Pasangan di last minute. Kenapa?
Di awal, apa yang terjadi?
Apa yang kemudian Anda
Capres Anda Mas Anies katakan maaf.
Untuk orang-orang yang pesimistis. Siapa?
Siapa yang dituju?
Apa jangan-jangan ini pengukuhan?
Bahwa ya harus begini begitu.
Jadi gini, Mas Bram.
Kami jujur aja terharu dan bahagia ya.
Ketika dua pasangan kami.
Dari sejak malam kita ngadakan.
Wirid, lalu doa bersama.
Silaturahmi ke partai-partai pengusung.
Itu karena dalam bahasa.
Orang yang tidak pandai berterima kasih.
Kepada partai-partai pengusung.
Dia tidak bersyukur pada Allah.
Itu kan sebenarnya jelas. Nah, lalu.
Dalam pidatonya Bang Surya.
Di Nasdem Tower itu mengatakan.
Kita sudah niat teguh.
Anies Mohaimin ini untuk sebuah perubahan.
Di Indonesia. Ada orang yang pesimis.
Ada orang yang mencoba menghalangi dan lain sebagainya. Siapa itu, Kang? Maksud
Tentu publik sudah tahu.
Termasuk di medsos. Saya baru Konfirmasi.
Saya baru tanya Mas Awi.
Mas Awi itu yang di medsos tuh siapa?
Si Anu kan, oh baru tahu malah.
Sepesimis itukah? Alphardnya kok.
Mirip punya teman gitu kan.
Oh gitu. Atau jangan-jangan pasangan Anda alasannya mirip.
Takut ada sesuatu jadi daftar.
Jadi di kiai-kiai yang
Mendukung kita. Ada sekitar 60 kiai.
Tadi malam di Mas Anies, lalu ada beberapa
Kiai besar di Wican.
Itu melihat bahwa.
Huruf Bismillahirrahmanirrahim itu 19.
Maka hari ini tanggal 19.
Kita bismillah untuk.
Menjadikan ini pendaftaran yang terbaik.
Nah, yang kedua, saya menariknya justru.
Ketika Ibu Mega memilih hari ini.
Juga. Itu udah jelas tuh.
Bahwa inilah dua pasang yang akan.
Menjaga konstitusi, yang akan menjaga.
Yang akan menjaga nalar kewarasan.
Bernegara istilah Mas Anies.
Oke, saya tanyakan ke Mas Awi kalau begitu.
Artinya dengan narasi yang
Disebutkan Kang Maman tadi, mengambil.
Jarak yang jelas.
Mengambil posisi yang jelas.
Berseberangan dengan seorang Joko Widodo.
Belum ada Indonesia, tapi kemudian.
Cawapres dari Pak Ganjar sudah diumumkan, sudah.
Didaftarkan. Begitukah kemudian? Kan.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Bahwa urusan capres mencapreskan.
Itu urusannya partai politik.
Bukan urusan presiden.
Maka kemudian ketua ketua partai.
Karena pasangan sudah jelas, ya sudah.
Deklarasikan dan daftarkan di.
Hari pertama menunjukkan bahwa kita.
Siap ikut pemilu.
Dengan konsekuensi apa pun, dengan.
Segala tantangan seperti apa pun.
Yang kedua, kenapa berbeda?
Tidak di last minute karena ini tidak ada.
Kami ngapain juga mau ditunggu-tunggu kalau dulu.
Masih timbang sini, timbang sini. Jadi maksud Anda lebih cepat,
Lebih official, lebih baik begitu Mas Awi? Ya setidaknya.
Kita lebih memberikan ketegaran kepada.
Konstituen kami, ke pendukung.
Empat partai politik bahwa.
Kita firm dari awal untuk.
Mengikuti pilpres ini tidak tergantung.
Dengan situasi apa pun.
Bahwa di sini.
Kami itu adalah kelompok yang
Pak Mahfud MD, mantan Ketua MK.
Saat beliau menjadi ketua MK.
Memutuskan penetapan caleg terpilih.
Berdasarkan suara terbanyak. Artinya kan kami.
Publik akhirnya mengartikan ini posisi yang jelas.
Begitu artinya dua pasang ini.
Ya, kembali soal Pak Mahfud.
Itu beliau pengawal konstitusi.
Mungkin di tempat lain ada.
Pihak yang menyiasati konstitusi.
Pihak lainnya? Ya nggak tahu Tadi saya tanya.
Kang Maman dituju tidak dijawab sekarang saya tanya.
Nggak tahu kan, barangkali kan begitu.
Ini sejalan narasinya dengan.
Partai baru kali ini ya merasa menjadi.
Partai yang merdeka, berdaulat.
Tanpa cawe cawe siapa pun.
Sehingga dari Oke, berarti pertanyaannya menghindari.
Cawe-cawe kah untuk kemudian di hari pertama?
Bukan soal itu juga.
Tapi itu bagian dari pertimbangan.
Demokrasi itu salah satu faktor.
Terpenting ada partai politik.
Kalau partai politik sudah
Berdaulat seperti sekarang.
Diberi contoh oleh partai besar seperti.
PDIP dan kami adalah partai yang
Selama ini belajar bahwa demokrasi.
Adalah memperkuat partai politik.
Mengusungkan dada. Kita bisa mengatakan.
Berdaulat dan diterima oleh KPU.
Saya garis bawahi berdaulat.
Mas Awi, terakhir saya tanya kepada Anda.
Termasuk soal baju Pak Ganjar yang hitam.
Tidak garis-garis, baju Pak Mahfud yang
Diingatkan kembali ini 5 tahun yang lalu ini kemudian.
Berdaulatkah seperti yang dikatakan?
Kang Maman? Ya, soal garis-garis.
Pilihan baju kan memang belum ditentukan oleh.
TPN. Nah, kemarin ketika daftar.
sudah pakai hitam dan putih tapi kan semua bisa bermakna begitu mas awwi
Kan hitam dan putih juga itu.
Nah, soal Pak Mahfud, lah itu.
Mengingatkan apa yang dipidatokan oleh Pak Mahfud tadi.
Bahwa ini baju yang 5 tahun yang lalu.
Sudah jadi, ternyata.
Takdir Allah berkata lain. Karena.
Kami ingat dengan surat Al-Baqarah.
Itu sayang kepada orang-orang yang sabar.
Nah, inilah buah kesabaran politik Pak Mahfud MD.
Selama 5 tahun ini. Gitu. Jadi yang
Dikecewakan 5 tahun lalu, sekarang.
Tidak bersama dengan yang dikecewakan maksudnya?
Begini, beliau masih menteri sekarang.
Artinya kalaupun itu dikaitkan.
Dengan bahwa beliau berpisah.
Dengan presiden tidak, karena beliau juga.
Pamitan baik baik kepada presiden bahwa.
Beliau mau maju.
Dilamar oleh Pak Ganjar untuk cawapres.
Beliau presiden mengiyakan.
Karena beliau paham konstitusi.
Bahwa urusan capres mencawapreskan.
Itu urusan partai politik.
Bukan urusan presiden. Itu yang menjadi.
Garis bawah Anda dan juga PDIP begitu.
Karena berkali kali Pak Presiden Jokowi bilang begitu.
Baik, baik Mas Awi, kita akan tunggu.
Seperti apa kemudian dinamikanya ke depan.
dan hingga penutupan di tanggal dua puluh lima terima kasih
Mas Awi, Ketua DPP P3.
Dan juga Kang Maman, Wakil Sekretaris.
dewan syuruh pkp telah berkomunikasi sama kami
Selamat malam, sehat selalu.
Mas. Terima kasih, Bram. Terima kasih.
Dan demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan juga pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.
Saya Bram Herlambang pamit, selamat malam.